Sambil Budi menikmati delima yang sudah kita buka.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti.
Meraih gelar Doktor Honoris Causa dari Universitas Diponegoro.
Selamat ya Bu Susi.
Betul. Alasannya ya Bud, karena dinilai memiliki kemampuan tinggi.
Dan juga teknis yang begitu tinggi juga.
Bu Susi ini menerima gelar Doktor Honoris Causa.
Yang tidak membuat menteri yang penuh gebrakan ini.
Terutama gebrakan menenggelamkan banyak kapal-kapal.
Yang melanggar hukum dan peraturan.
Lantas berbangga hati.
Ia mengaku penghargaan ini adalah sebuah hadiah untuknya.
Yang hanya tamatan SMP.
Dirinya bahkan melarang siapa pun memanggilnya dengan sebutan.
Siapa yang tak kenal dengan sosok wanita yang satu ini?
Sejak tahun pertama pemerintahan Jokowi JK.
Namanya begitu sering disebut-sebut sebagai salah satu menteri.
Yang berani melakukan gebrakan.
Menyandang jabatan sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan.
Susi Pudjiastuti dikenal dengan kebijakan-kebijakannya.
Sepak terjangnya yang mumpuni menjadi salah satu alasan.
Pihak Rektorat Universitas Diponegoro Semarang.
Memberinya gelar Doktor Honoris Causa.
Walaupun tadi saya katakan ada kebijakan yang pro kontra.
Tapi kebijakan-kebijakan itu justru menunjukkan adanya konsistensi.
Menunjukkan bahwa beliau memang pantas untuk mendapatkan.
Gelar akademik tertinggi yaitu sebagai Doktor Honoris Causa.
Menyandang gelar Doktor Honoris Causa tak lantas membuat
Susi Pujiastuti berbangga diri.
Wanita lulusan SMP ini bahkan melarang siapa pun memanggilnya.
Dengan sebutan doktor.
Saya bersyukur dan saya pikir ini adalah.

Satu penghargaan yang harus membuat saya lebih amanah.
Lebih kencang berkarya untuk negara.
Saya tadi di WA Menteri sudah larang.
Kalau ada yang panggil saya Bu Dokter, saya tenggelamkan.
Selama menjabat sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan,
Nama Susi Pudjiastuti tak lepas dari sederet gebrakan.
Khususnya dalam pemberantasan illegal fishing dengan cara meledakkan.
Dan menenggelamkan kapal berbendera asing yang melintasi.
Damar Sinuko, Semarang.